Kepolisian daerah Sumatera Selatan akan menguji DNA potongan tubuh korban mutilasi yang diduga adalah anggota DPRD Lampung.
Potongan tubuh tersebut ditemukan di Jembatan 2 Desa Tanjung Kemala, Ogan, Komering, Ulu Timur dan kini diidentifikasi di Rumah Sakit Bhayangkara, Palembang.
Sebelumnya beredar dugaan bahwa potongan tubuh yang ditemukan adalah jasad Muhammad Pasor, anggota DPRD Kota Bandar Lampung yang dilaporkan hilang pada 15 April lalu.
Kasus hilangnya Pastor dilaporkan oleh istrinya ke Polda Lampung.
Muhammad Pasor menghilang setelah melakukan kunjungan ke wilayah Oku Timur.
Saat ini Polda Sumsel bekerjasama dengan Polda Lampung melakukan uji DNA potongan tubuh korban yang ditemukan pada 19 April lalu.
Rencananya uji DNA akan dilakukan di Mabes Polri, Jakarta.
Nantinya hasil uji DNA jenazah tersebut akan dicocokkan dengan DNA adik Paso.
Jadi kami sedang berupaya berdasarkan informasi ada keluarganya mencari korban hilang.
Korban hilang akan kita cari.
DNA-nya apakah cocok dengan korban ini.
Jadi kita masih tahap berkoordinasi untuk mengambil sampel DNA yang diduga masih ada ikatan keluarga dengan korban.